Aku tidak akan pernah melepaskanmu.
Aku kehilangan jejak.
Suatu saat aku akan menghabisimu.
Siapa dirimu sebenarnya?
Aku Nyimas Gandasari.
Putri Sultan Hud.
Dari Kesultanan Aceh.
Aku bisa bertemu dengan putri.
Aku ingin sekali ke negerimu.
Untuk belajar agama.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Siapa perempuan tadi yang menyerangmu?
Adalah Raka Runting.
Ia sekutu dari Paman Argadana.
Dan ia juga.
Yang membantu Paman Argadana.
Merebut Pajajaran dari
Jadi kamu salah satu putra Prabu Siliwangi?
Aku adalah Walang Sungsang.
Ini kehormatan bertemu denganmu, Raden.
Sungguh kemasyhuran nama Gusti Prabu Siliwangi.
Sampai ke tanah Aceh.
lalu dimana kamu

di kota kota
di kota kota
di kota kota
di kota kota
di kota kota
di kota kota
Di mana beliau?
Sekarang sedang terluka.
Dan ia sekarang berada.
Di kerajaan Galuh.
Kalau kau tidak keberatan.
Sudikah kau mengantarkanku?
Mempertemukan aku dengan.
Gusti Prabu Siliwangi.
Aku ingin bertemu dengan beliau.
Baiklah kalau begitu.
Ke kerajaan Galuh.
Mengapa kau mengurungku di penjara?
Padahal sama sekali aku tidak melakukan kesalahan sedikit pun.
Aku mengurungmu di sini.
Bukan karena apa yang telah.
Kau lakukan nanti.
Sama sekali tidak mengerti.
Kau tidak perlu mengerti.
Aku akan meninggalkanmu di sini.
di video selanjutnya
Bagaimana mungkin mereka bisa bersama?
Biar aku saja yang menghabisi mereka.
Kamu tidak akan mungkin.
Bisa melawan mereka.
Jangan remehkan aku, Gusti.
Menghabisi mereka berdua.
Walaupun mereka masih belia.
Tapi awas Jurik Ciwis.
Ilmu kanuragan mereka.
Benar-benar sangat sakti mandraguna.
Kamu yang akan celaka.
Kalau kamu ingin menyerang mereka.
Kamu jangan menyerang.
Kamu jangan berani.
Menyentuh Surakerta.
Asal kamu tahu.
Kalau kamu berani.
Bermacam-macam dengan dia.
Paman, ada yang menyerang.
Pengecut itu pasti sembunyi di sekitar sini.
Kakanda kenapa berpakaian seperti ini?
Kanda ingin melihat bagaimana rakyat.
Setelah dipimpin oleh Argadana.
Kanda ingin keluar dari istana ini.
Sangat berbahaya di luar sana, Kanda.
Kanda bisa menjaga diri Kanda.
Yang terpenting bagi kami.
Bagaimana keadaan rakyat?
Kakanda, Dinda mengerti.
Kakanda sangat memikirkan kepentingan rakyat.
Tapi kesehatan Kakanda belum pulih benar.
Bagaimana jika terjadi sesuatu pada Kakanda?
Jika Kakanda tetap bersikeras untuk pergi.
Dinda akan ikut.
Dinda akan menemani Kakanda.
Dinda akan menolong Kakanda jika terjadi kesulitan.
Kanda mengizinkan untuk ikut.
Dinda memiliki ilmu kanuragan.
Apa?
Yunda Subanglarang ikut.
Mereka bisa berdua-duaan.
Bisa mesra-mesraan dengan leluasa.
Aku tidak akan membiarkan mereka mengambil kesempatan dalam kesempitan.
Izinkan aku untuk ikut juga, Kanda.
Ini akan sangat berbahaya bagi.
Jika Yunda Subanglarang boleh ikut.
Kenapa aku tidak boleh?
Aku tidak akan merepotkan Kanda.
Aku juga memiliki ilmu kanuragan.
Aku bisa membantu Kanda dengan ilmu kanuragan yang aku miliki.
jangan tand scam